Kepolisian daerah Jawa Timur meningkatkan pengamanan setelah pengeboman di Sukoharjo, Jawa Tengah pada Senin malam.
Masyarakat juga diminta untuk melaporkan hal-hal yang mencurigakan kepada aparat keamanan.
Saat meninjau pos polisi Mengkreng di Kediri pada Selasa siang,
Direktur Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur, Komisaris Besar Ahmad Yusef Gunawan.
Mengatakan peningkatan keamanan bukan hanya dilakukan di pos polisi.
Tapi juga di titik kumpul masyarakat.
Ini dilakukan agar masyarakat merasa aman dan juga nyaman saat melakukan mudik Lebaran.
Untuk masyarakat saya kira saat ini sudah semakin pintar dan saya yakin bisa melaksanakan dan paham.
Terhadap aturan yang berlaku dan agar tetap dipatuhi ketentuan.
Baik dalam berlalu lintas maupun di dalam berkehidupan sehari-hari.
Dan apabila ada menemukan informasi sekecil apa pun.
Segera laporan kepada pihak kepolisian.
Ataupun aparat lainnya.